Saya mau ke Bu Kony lagi. Tadi Anda tegas mengatakan kekhawatiran masyarakat sipil mengenai kembalinya dwi fungsi TNI untuk tadi apa namanya menguasai lembaga-lembaga sipil, kalau kata Bang Robert tadi mengendalikan lembaga-lembaga sipil pakai tanda kutip ya, itu nggak beralasan.
Pertama, kata-kata menguasai dan mengendalikan itu saya nggak sepakat loh. Sama sekali enggak. Itu ya udah tendensius tuh. Udah seolah-olah ada pendudukan lalu mau dikendalikan oleh lembaga itu.
Itu udah salah menurut Anda?
Sudah, jadi gini, kita balik lagi. Dwi fungsi itu terjadi karena keputusan politik. Dan saat itu adalah fungsi yang melekat kepada Eko, Polsusbud semua. Itu tugasnya begitu, oke? Sehingga doktrinnya pun demikian. Ya.
Nah sekarang akibat dari difungsi, kemudian ada reformasi yang dibidani atau didokteri oleh Pak Jenderal, gini loh, tentara-tentara ini kemudian tidak ada tempatnya. Ini kita bicara dulu dari asal muasal kenapa ada penumpukan, ya kan? Itu nggak ada.
Kemudian kalau kita harus konsekuen membuat militer yang
Profesional kita pun tidak sanggup. Sampai hari ini selalu excuse kita kepada anggaran.
Jadi ini sekarang saya melihat tentara itu semua serba salah.
Nah, kembali kepada skala dwifungsi, kalau dulu itu fungsi, kalau sekarang itu secara teknis. Kalau dulu fungsi politis, sekarang secara teknis mereka diperlukan. Contoh.
Misalnya dockyard, dockyard, galangan atau apa pun, atau di cyber misalnya. Banyak perwira kita yang sangat aktif, sangat tahu, atau misalnya kita membuat KFX, KIX di PTDI, pesawat tempur.
Bahwa mereka kemudian yang mengerti angkatan udara ditaruh di sana kan.
Banyak perwira itu diminta ditempatkan untuk urusan teknis.
Sebenarnya itu dui fungsi yang dibayangkan oleh Mas.
Nah sebentar, kembali ke kata dwifungsi. Ini juga harus kita luruskan.
Saya tuh kadang-kadang bingung, kenapa kalau Pak Doni Monardo benerin si Sungai Citarum sampai dari mulai kotor banget jadi bersih, orang nggak bilang difungsi.
Begitu ada jabatan sedikit aja gitu kan, langsung itu difungsi.
Coba jelaskan kepada saya matriks difungsi itu apa?
Karena menurut saya itu sama sekali nggak difungsi.
Jadi nggak fair juga dong saat Pak Doni bersihin sungai, saat Pak Gatot tanam sawah.
Itu bukan fungsi.
Kalau rencana masuk ke lembaga-lembaga sipil seperti tadi dikatakan Panglima TNI, eselon 1, eselon 2, dan di bawah-bawahnya itu kata Panglima.
Nah, itu karena tergantung kepada juga jabatannya mesti apa gitu loh.
Contoh Pak Doni, itu kan jelas dia di paling atas dong.
Iya dong, tapi memang siapa yang mau selain Pak Doni yang mau ditunjuk?
Misalnya untuk bisa pada saat bencana menghandle itu semua.
Nah, makanya saya juga bilang pada saat itu disampaikan, tidak semua kemudian perwira itu harus lepas pangkatnya.
Karena ada yang memang masih berhubungan.
Contoh sekarang, sebenarnya kan kalau fungsi sudah banyak melekat.
KKP, Kementerian Bu Susi, kalau nggak ada angkatan setengahnya tuh udah bubar dari kemarin.
Siapa yang mau bawa kapal dan lain-lain.
Bakamla sama juga gitu.
Jadi menurut saya ini nggak usah sesuatu yang dibesar-besarkan.
Secara faktual sudah terjadi.
Sudah terjadi panjang dan mereka memang diperlukan. Tanpa mereka itu nggak bisa berjalan.
Saya mau ke Bang Usman dulu ya, demo nih mengenai kemarin mengeluarkan aspirasi.
Gimana Bang kalau melihat penjelasan apa namanya Bu Kony tadi sudah biasa sekali.
Sudah secara faktual sudah ada di tengah-tengah.
Lembaga-lembaga sipil para tentara.
Kalau nggak dijawab boleh nggak?
Boleh, harus jawab.
Ya sebenarnya soal dwi fungsi ini kan.
Kalau secara teoretik sebenarnya ada banyak peran.
Yang biasanya menempatkan TNI dalam berbagai ranah politik.
Ada peran yang disebut sebagai Praetorian.
Ada juga yang disebut The Guardian.
Sampai dengan ada yang disebut sebut yang lain.
Misalnya dalam konteks The Guardian.
Indonesia pernah mengalami itu di mana tentara misalnya.
Mengambil alih pemerintahan sampai membubarkan dengan parlemen misalnya di tahun 50 berapa itu, 59 gitu.
Di masa Orde Baru, dia menjadi Praetorian karena dia mengendalikan seluruh institusi sipil.
Dalam arti legislatif, yudikatif maupun juga eksekutif gitu.
Nah, dalam pengertian yang kedua, yang partisipan plural, dia lebih berbagi kekuasaan.
Nah, misalnya dalam tahun 59 sampai 65.
Di masa Soekarno gitu.
Kekuatan tentara dihitung sebagai kekuatan politik.
Misalnya untuk mengimbangi kekuatan politik yang lain seperti komunis misalnya gitu.
Tapi dalam studi-studi di Amerika Latin, di Amerika Selatan misalnya, atau Eropa Timur.
Itu banyak sekali perpaduan antar peran-peran itu.
Itu yang menempatkan tentara itu di dalam politik secara negatif gitu.
Mengambil alih kekuasaan.
Di Thailand juga begitu, dia sebagai the guardian, tetapi sesekali dia bisa menggulingkan sebuah pemerintahan gitu.
dalam konteks kekinian
Untuk menjaga ideologi atau untuk menjaga.
Dalam konteks kekinian di tengah 20 tahun.
Nah, dalam kasus.
Indonesia 30 tahun di masa Orde Baru itu tentara setidak-tidaknya dalam studi terakhir.
Saya kira Pak Harold Crouch dan Marcus Mitzner itu menempatkan tentara dalam 4 wilayah intervensi.
Yang pertama itu dalam wilayah politik.
Itu politik seluruh jabatan sipil, kementerian, gubernur, kepala-kepala badan, bupati.
Di dalam ekonomi itu sampai kepala-kepala BUMN gitu ya.
Atau yang ketiga dalam urusan urusan kelembagaan internal itu otonom.
Dan yang terakhir adalah dalam social.

Orde Baru.
Di masa Orde Baru.
Nah, sekarang sebenarnya kita sedang meninggalkan itu.
Tetapi selama 20 tahun itu peran-peran yang tadi saya sebut di awal itu berganti-gantian.
Kenapa? Sebabnya yang pertama adalah fungsionalitas dari pemerintahan sipil.
Ketika tentara melihat bahwa pemerintahan sipil tidak berfungsi secara baik.
Itu akan menimbulkan ketertarikan mereka untuk masuk ke dalam politik.
Ketertarikan tentara atau sipilnya yang kemudian menginginkan?
yang kedua yang saya mau katakan
Oke, silakan lanjut.
Yang kedua itu justru sipilnya yang menarik tentara ke dalam keterlibatan politik.
Kita ingat masa Gus Dur ketika dialihkan ke pemerintahan Megawati.
Di situ terlihat sekali perpecahan elit sipil di dalam kontestasi politik.
Itu menyebabkan perpecahan di dalam militer juga.
Sehingga ada tentara yang loyal pada istana, ada juga yang loyal pada parlemen gitu.
Nah, proses itu yang sebenarnya pernah kita lalui gitu.
Nah, sebenarnya ongkos yang saya persoalkan adalah soal hak asasi manusia.
Karena di dalam keterlibatan-keterlibatan itu menimbulkan persoalan kekerasan.
Apa yang dikhawatirkan Bang Usman?
Kondisi saat ini, rencana.
Kalau saat ini, saya kira itu secara sederhana, saya orang hukum.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.